Gak sungguh-sungguh, ibu ini bakal laporin lu ke polisi.
Udah buruan.
Lo minta maaf yang bener. Kita nggak bersalah nih. Bener-bener, kita nggak.
Saya janji saya nggak bakal ngelakuin hal yang bikin orang celaka lagi.
Enak banget ya, Kak.
Datang ke sini cuma buat minta maaf doang.
Gak, aku bakal laporin kakak ke polisi.
Jangan, Nak, jangan, udah.
Kaki ibu sampai patah kayak gini tuh gara-gara dia.
Keenakan dia, Bu.
Semua keputusan tetap sama Ibu.
Jadi terserah Ibu.
Ibu mau maafin atau enggak.
Jangan lakukan lagi sama orang lain.
Ibu nggak mau masalah ini nggak selesai-selesai.
Udah selesai kan tugas gue?
Ya udah, Nat, kita tunggu di bawah ya.
Makasih ya, Nak.
Kamu sudah sarapan?
Paham.
Aku udah salah paham sama kakak.
Aku harap kakak bisa mengerti.
Buat ibu. Tukar nyawa.
Karena ibu udah biayain sekolah aku.
Dan ibu udah hidupin aku.
Lu harusnya bersyukur.
Lo masih punya ibu yang bisa lo ajak bicara.
Bisa lo ajak ketawa.
Masih bisa melukin lo.
Masih bisa bercanda sama lo.
Dan masih ada buat lo.
Di umur lo yang masih kecil.
Lo udah nyayangin dan jagain ibu lo kayak gini.
aku ngerumahin ga datang kalau kita mentang lagi ini
Banyak dapat penghargaan ya, Mas? Dia dulu.
Di pertandingan basket di sekolahnya.
Dia dari kecil emang berbakat dan suka sekali basket.
Tapi sejak Daniel pergi, Nathan berhenti main basket.
Papa lagi ajakin Tante Astrid keliling rumah kita.
Lihat-lihat ruangan dan.
Kamu bisa jaga sopan santun nggak di depan Tante Astrid?
Justru aku yang gak paham sama sikap papa.
Seenaknya bawa perempuan lain yang bukan bagian dari keluarga kita ke rumah ini.
Papa memang sengaja ajak Tante Astrid kemari.
Supaya bisa mengenal lebih dekat dengan kamu.
Bisa gak kamu hargain itu?
Aku benar-benar capek, Pa.
Tolong tinggalin aku sendiri.
Mas, udah Mas.
Biarin Nathan istirahat dulu.
Masih banyak waktu kok untuk saling mengenal.
Yuk, kita keluar dulu sekarang.
Yuk, ikut saya.
Aku kangen kalian yang dulu.
Keluar dulu. Dimas, apaan sih? Udah sini aja. Aduh. Dimas, stop! Lu tuh harusnya ngerti, Din. Selalu
Posesif. Lo bilang gue posesif? Denger ya.
Sama cewek lain kan? Tapi lo gak ngaku.
Gue mau kita putus sekarang juga. Ngerti? Bye. Putus.
Satu pantangan cowok sejati.
Jangan nyentuh dan perlakukan perempuan seperti barang gak berharga.
Kalau lo pengen cewek lo hargai lo.
Lu juga harus hargai dia dengan baik.
Berisik banget tau gak sih?
Gue tuh pusing dengan kalian nyanyi kayak gitu, tau gak?
Gak ada bagus-bagusnya.
Gue pikir lo kehibur sama suara kita.
Jarang-jarang loh kita nyanyi semangat kayak gini.
Kalau bukan demi lo.
Suara kalian bagus kok.
Tapi lebih bagus kalau nggak nyanyi.
Daniel, Mama udah siap.
Yuk kita pergi ke pasar malam sekarang.
Aku janji bakalan ajak Mama.
Tapi kalau Mama udah boleh keluar dari sini.
Daniel, Mama tuh bosen di sini.
Mama pengen pergi.
Mama pengen pulang ke rumah.
Mama mau banget.
Tapi kan yang sering ke sini kamu, Daniel.
Yang suka nengokin mama tuh kamu.
Nathan, mana pernah dia ke sini?
Kamu kan tahu sendiri Nathan tuh kayak apa.
Cobalah kamu lihat sendirilah dia.
Dia gak pernah dapet ranking kayak begitu.
Mama tuh gak suka sama Nathan.
Mama gak suka.